Sahabat Kompas TV, Korps Lalu Lintas Polri kembali menyelenggarakan Mudik Gratis Polri Presisi 2025.
Nah, sahabat Kompas TV, jangan sampai terlambat karena pendaftaran mudik gratis dari kepolisian tersebut dibuka Rabu, 20 Maret.
Korlantas Polri akan menyiapkan 400 armada bus untuk mengangkut 20.000 penumpang.
Berikut cara daftar mudik gratis Polri Presisi 2025.
Pendaftaran Mudik Gratis Polri Presisi 2024 dapat dilakukan di seluruh Samsat wilayah Polda Metro Jaya dan Satpas SIM Daan Mogot.
Pendaftaran dibuka pada 20 sampai 22 Maret 2024 pukul 8 hingga 14 waktu Indonesia Barat dan berikut lokasinya.
next videonya akan subtitles semoga berhasil dalaman
Berikut syarat daftar mudik gratis Polri Presisi 2025.
Dan inilah kota tujuan mudik gratis Polri Presisi 2025.